Gaya hidup sehat yang semakin menjamur di ibu kota menjadi pasar baru untuk produk minuman kesehatan seperti press juice.
Bahkan bisnis minuman sehat ini bisa menghasilkan omset lebih dari 100 juta rupiah setiap bulannya.
Rekan saya Pangeran Punce punya laporannya untuk Anda.
Telinga masyarakat Indonesia. Press juice memang berbeda dengan jus biasa karena tidak menggunakan bahan.
tapi tidak ada yang bisa saya makan setiap hari supaya saya terlalu berharap dan panas
Seiring dengan semakin meningkatnya kesadaran masyarakat akan.
Gaya hidup sehat, tren meminum press juice pun juga semakin meningkat. Yes. Oke, ide awal dari Naked Press Juicer ini apa sih, Dewi? Oke, jadi Naked Press tuh dimulai perjalanan itu perjalanan kesehatan aku sendiri sih. Jadi waktu aku umur 30, I learned that if I wanna look hot when I'm 40, I need to change the way I live, the way I eat, the way I exercise. Jadi aku udah mulai exercise, habis itu aku belajar tentang nutrisi. Setelah belajar tentang nutrisi, I find that oke, ini kayaknya nggak ada yang bisa gua makan tiap hari buat supaya look 40 and hot. Jadi aku mikir, oke, kita
Back to basic yuk. Let's get food back to its true purpose, to heal our body. Nah, untuk supaya kayak gitu, food itu harus raw.
Jadi jangan dimasak, jangan ditambahin gula, jangan tambahin garam.
Like udah, let the nature speaks by itself and heal our body. Jadi udah.
Berawal dari kesadaran diri sendiri untuk memiliki tubuh yang sehat.
Dewi akhirnya belajar tentang nutrisi dan mencoba untuk membuat press juice sendiri.
Dewi belajar melalui buku-buku nutrisi dan dari seorang ahli nutrisi asal New York, John Baglioni.
Januari itu aku baru pertama.

Ya. 2015 aku baru beli tuh mesin juicer.
Waktu aku pertama kali bikin, wah, pada muntah semuanya. Kenapa?
Karena rasanya yang tidak enak.
Rasanya nggak enak, paduannya nggak klop.
Habis itu juga kayak gampang banget basi karena aku nggak, karena ada aturannya gitu loh.
Oh ya, ini sama match sama ini kayak lebih tahan lama.
Naturally ya, karena memang dari pH-nya.
Jadi kalau yang pH-nya tingkat keasamannya gitu ya.
Kalau pH-nya, tingkat keasamannya kayak tinggi seperti lemon, ini tahannya bisa sampai 2 minggu sebenarnya.
Nah, kalau misalkan apel, apel tuh cepat sekali.
Kayak hitungan hari.
Kalau misalkan sayur, ini tengah-tengah nih antara apel dan lemon.
Jadi kayak padu padannya tuh harus tepat.
Kalau enggak, jusnya jadi kayak gampang basi.
Setelah 4 bulan proses mencari formulasi yang tepat untuk press juice-nya.
Akhirnya Dewi bersama dua orang partnernya membuka Naked Press Juicery pada Agustus 2000.
Saat ini Naked Press Juicery memiliki 10 hingga 15 rasa.
Rasa yang dijual bisa berbeda-beda disesuaikan dengan musim buah yang sedang berlangsung.
Setiap varian rasa Naked Press Juicery memiliki fungsi kesehatan yang berbeda.
Store sebenarnya ada, cuman kayak siapa cepat dia dapat gitu loh. Oke.
Jadi suka makanya kita pagi-pagi jam 9 gitu semua udah pada rebutan gitu. Jadi langsung oke, nanti jam 1.
Jam 2 udah nggak.

udah nggak lengkap katanya
Paling paling banyak Pak, best sellernya apa untuk saat ini?
Itu yang terdiri dari apa, kemudian juga fungsinya apa?
Jadi green green itu ada 6 sayur dan satu apel. Oke.
Nggak sampai satu apel juga sih.
Dah, itu enam six kind of vegetable-nya.
Untuk apa fungsinya?
Itu orang Indonesia nggak suka makan sayur nih.
Jadi dengan satu botol seperti ini.
Ini ya yang best sellernya ya.
Sudah 500 gram salad.
Istilahnya seperti makan salad dua porsi.
Dua mangkok gitu misalnya.
Karena satu mangkok itu biasanya 250 gram.
jadi ini kan lima ratus gram sekitar
Selain di Pickup Store, Naked Press Juicery juga menjual produknya secara online.
Saat ini Naked Press Juicery mampu menjual hingga lebih dari 100 botol per hari.
Dengan harga satu botol dipatok Rp40.000.
Sehingga bisa kita asumsikan omset per hari yang didapat mencapai 4 juta rupiah.
Membuat omset bulanan secara rata-rata setidaknya mencapai 120 juta rupiah.
Angka ini bukanlah hal yang mustahil.
Karena peminum Naked Press Juicery bisa merogoh kocek hingga 1 juta rupiah.
Kalau minuman sehat atau makanan sehat tuh kita suka nggak cocok sama rasanya gitu.
Tapi kalau si Naked Press Juicery ini kebetulan rasanya juga enak.
Oke, apakah anaknya juga suka minum Naked?
Suka, setiap hari dia minum yang Sweet Green.
Sweetgreen itu kan ada horenzo, terus kale, terus ada apel sama lemonnya.
Dan dia suka banget.
Dikasih karena memang lebih sehat dibandingkan dengan jus.
Biasa gitu ya.
Iya, dan karena dia memang sampai sekarang ini masih susah kalau makan sayur langsung.
Jadi ya ini salah satu alternatif cara untuk supaya dia mengkonsumsi sayur.
Ini gitu ini?
Per bulan itu menghabiskan 880.000 untuk sebulan.
Naked Press Juicery mengandalkan media sosial Instagram sebagai sarana promosi yang paling efektif.
Produsen jus sehat ini bahkan menganggarkan.
Dana hingga 50 juta rupiah per bulan untuk berpromosi di media sosial.
Selain media sosial, untuk semakin menyadarkan masyarakat akan betapa pentingnya makan sayur dan buah.
Naked Press Juicery akan masuk ke dalam komunitas sebagai bentuk edukasi dan promosi.
Tapi nanti ke depannya kita lebih akan mau ikut-ikut komunitas, lebih ke olahraga.
Jadi misalnya komunitas lari, terus komunitas.
Jadi kita mau mencari emang komunitas sehat.
Jadi harus memang olahraganya kenceng, terus pola hidupnya beneran sehat.
Jadi as we all know, kita nggak bisa sehat just minum jus.
Tapi juga komunitasnya harus didukung.
Oke, kita habisin sekarang ya. Oke.